Demi Allah, Pak Penghulu.
Apa yang mereka sampaikan ini semua bohong.
Jangan buat keonaran.
Papa bunuh.
Ibu gak pernah mengizinkan kamu menikahi dia dengan apa pun itu alasannya.
Ibu kan pernah bilang.
Jangan pernah menyimpan dendam dalam hati kamu.
Karena itu akan melukai hatimu sendiri.
Ibu gak akan mengizinkan.
Kamu menikah dengan dia.
Apa pun itu alasannya karena dendam.
Aisyah nggak peduli, Bu.
Aisyah akan tetap menikah dengan pria itu.
Walaupun tanpa restu ibu.
Jangan lakukan ini.
Ini demi kebaikan kita berdua, Bu.
Ada apa, Bu Ima?
Aisyah mau menikahi orang yang telah mencelakakan papanya.
Yang memberikan kesaksian palsu buat papanya hingga dipenjara dan akhirnya meninggal.
Dia mau balas dendam, Pak Anwar.
Kenapa kesaksian palsu ini berbuntut panjang?
Ini benar-benar tanda-tanda akhir zaman.
Kita nggak boleh membiarkan Aisyah sendirian, Bu.
Harus ada yang mendampingi saat Aisyah menikah.
Saya serahkan semua sama Pak Anwar.
Untuk menikahkan Aisyah.
Saya nggak bisa hadir dalam pernikahan itu, Pak.
Kenapa kamu malah mau menikahi dia?
Itu bukan urusanku.
Sebaiknya kamu putuskan pernikahan kamu dengan dia.
Atau aku suruh istri kamu untuk melabrak perempuan ini.
Aku datang kemari.
Meminta kalian untuk datang.
Untuk jadi saksi pernikahanku.
Karena hanya kalianlah.
Tapi kalau kalian tidak bisa,
Ya nggak apa-apa.
Masih banyak saksi yang lain.
आइस, eyes, eyes.
Ini penting buat kamu.
Kamu jangan menikah dengan Andika pamanku.
Dia paman kamu?
Dan yang perlu kamu tahu.
Andika itu belum resmi bercerai dengan istrinya.
Dan kalau istrinya tahu, Aisyah.
Kamu bakal kena hajar.
Aku gak peduli.
Justru bagus dong.
Kalau istrinya sampai tahu setelah aku menikah.
Dan istrinya tuh melabrak aku.
Dengan gitu aku bisa langsung minta cerai.
Paman kamu?
Dan paman kamu mau gak mau akan memberikan hartanya untuk aku.
Kamu sekarang berubah, Aisyah.
Nggak usah ikut campur urusan aku.
Aisyah denger dulu.
Dulu.
aisyah denger dulu
Ingat ya, Mas ya.
Aku ngelakuin ini semua tuh tujuannya cuma satu.
Aku ingin ambil kembali semua harta keluarga aku.
Yang telah diambil oleh paman kamu.
Karena telah memberikan kesaksian palsu.
Dan udah membuat.
Papa aku meninggal di pengadilan.
Saya terima nikahnya dan kawinnya Aisyah binti Yusuf Suganda.
Dengan mas kawin dibayar tunai.
Gimana, saksi sah?
Pernikahan.
Ini tidak sah.
Kamu jangan bikin kacau di sini.
Apa maksud kamu pernikahan ini tidak sah?
Pria ini belum resmi bercerai, Pak.
Ini bukti surat-surat cerainya ada?
Dia sudah berbohong, Pak Penghulu.
Demi Allah, kami saksinya kalau Pak Andika ini sudah lama bercerai dengan istrinya.
Itu benar, Pak Penghulu.
Kalau Pak Andika sudah lama bercerai dengan istrinya.
Mana mungkin dia berani menikah di rumahnya sendiri.
Pak Penghulu, mohon maaf.
Mereka berdua ini dibayar untuk memberi kesaksian palsu.
Demi Allah, Pak Penghulu.
Apa yang mereka sampaikan ini semua bohong.
Jangan buat onar.
Di sini dia menyimpan semua orang korupsinya.
Pantesan aja gak pernah ketahuan.
Aku bisa memakai uang ini.
Buat menjebak Mbak Nuri.
Ada masalah apa lagi sih?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Akhir bulan depan harus sudah selesai.
Itu kusen di atas kenapa belum dipasang?
Kamu tahu nggak?
Kalau bangunan ini harus sudah selesai.
Sampai bulan depan.
Temboknya nggak kuat, Pak.
Batakonya gampang hancur.
Jadi kalau kusennya dipasang,
Itu retak lagi dan udah lepas.
Saya ngerjain proyek ini bukan cuma baru kali ini aja.
Nggak usah.
Cepat.
Waalaikumsalam, Pak RW.
Imah, mulai hari ini jangan panggil aku Pak RW lagi.
Karena jabatan RW sudah saya serahkan pada Bu Rasmi.
Dan mulai sekarang.
Ibu lihat, Bu. Aisyah bawa apa, Bu? Ibu lihat, Bu. Aisyah bawa apa, Bu?
Ibu nggak mau makan uang haram pejabat itu.
Ibu nggak butuh uang kamu.
Jangan tinggalin Aisyah, Bu. Maafin Aisyah.
Lepasin tangan kamu.
Enggak, Bu. Bu, maafin Aisyah, Bu.
Ibu gak mau nikmatin uang haram kamu.
Lebih baik ibu miskin seperti ini daripada ibu makan uang haram kamu.
Buang rasa dendamnya kamu itu. Percuma.
Kamu punya uang banyak, tapi kamu kehilangan ibumu.
Aisyah akan melepaskan semua harta itu.
Bu, jangan tinggalin Aisyah, Bu.
Jangan tinggalin Aisyah, Bu.
Aisyah gak bermaksud kayak gitu, Bu.
Kamu sudah sadar, Nak.
Pemirsa yang baik, kita baru saja menyaksikan tayangan tentang tanda-tanda akhir zaman.
Yaitu banyaknya kesaksian palsu.
Seperti sudah kami sebutkan tadi bahwa dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad dan Imam Al-Hakim.
Salah satu tanda akhir zaman atau dalam kata lain mendekatnya kiamat, banyak orang yang
Berani melakukan kesaksian padahal dia tidak mengetahui hal tersebut. Kita mengetahui sekali.
Fenomena-fenomena seperti ini banyak kita saksikan, banyak kita dengar, dan terkadang
Hanya karena faktor uang saja, orang berani melakukan kesaksian yang palsu. Dan apa yang
Kita lihat tadi itu sekedar sebuah visualisasi daripada fenomena-fenomena tersebut.

Di masyarakat lebih banyak dari hal itu dan lebih beragam, tetapi intinya adalah satu, yaitu adanya.
Kesaksian-kesaksian yang palsu. Mudah-mudahan tayangan ini bermanfaat bagi kita sebagai sebuah
Visualisasi dari apa yang disabdakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.